Ini kita akan update berita mengenai penipuan jemaah umroh, travel umroh yang ada di Jawa Barat.
Sejumlah calon peserta umroh yang mengalami penundaan pemberangkatan mendatangi kantor PT Solusi Balat Lumampah, Cabang Bekasi Kamis siang.
Para calon peserta umroh menanyakan kejelasan waktu pemberangkatan ke Tanah Suci.
Mereka dijanjikan berangkat pada 20 Desember 2017.
Namun tertunda hingga saat ini. Salah satu calon peserta umroh yang berencana beribadah bersama istrinya mengaku telah melunasi biaya perjalanan sebesar 38 juta rupiah.
Ia berharap PT SBL tetap memberangkatkan ke Mekah, Arab Saudi.
Tanggalnya berapa, Pak? Tanggal kita belum dapat tanggal. Tapi kalau dari Bapak yakin nggak bisa berangkat, Pak? Kalau saya yakin berangkat. Karena kan sejumlah barang berharga milik perusahaan sudah disita sama petugas, Pak. Ya, karena saya memang saya lihat di media-media memang seperti begitu, tapi dengan suatu keyakinan saya ya, karena sebelum-sebelumnya ya saudara-saudara kita sudah diberangkatkan. Gimana?
Sudah ribuan orang sudah banyak dan juga tertera juga surat-surat pernyataan bahwasanya dari pimpinan SPL pun dia bertanggung jawab.
Sementara itu di waktu yang sama puluhan calon jemaah umroh juga mendatangi posko pengaduan di gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Kedatangan mereka guna meminta kepastian terkait pengembalian dokumen penting.
seperti paspor yang sebelumnya
Yang sebelumnya disimpan oleh manajemen PT SBL.
Selain itu, para calon jemaah umroh juga ingin memastikan keberangkatan mereka dalam menjalankan ibadah umroh ke Tanah Suci.
Hingga kini, Direskrimsus Polda Jawa Barat masih belum memberikan keterangan secara resmi. Hei.
Terkait prosedur pengambilan paspor di posko pengaduan calon jamaah PT SPL.
Dan untuk mengetahui perkembangan kasus ini, kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kapolda Jawa Barat.
Inspektur Jenderal Polisi Agung Budi Marioto.
Selamat sore Pak Agung.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Agung, boleh dijelaskan kepada pemirsa CNN Indonesia update pemeriksaannya seperti apa, Pak Agung, terkait dengan pengungkapan kasus ini?
Baik, yang pertama yang melalui hotline yang call center yang sudah kita buka, itu yang sudah mengadu kurang lebih hampir 4.000 orang.
Oke, berarti angkanya dari 12.000 yang di awal akan terus bertambah berarti Pak Agung ya?
Oh enggak, jadi mungkin 4.000 itu dari 12.000 ya.
Oke, kemudian yang kedua, dari yang melaporkan melalui hotline tadi, ada 3 substansi yang kita kumpulkan.
Substansi pertanyaannya yaitu pertama menanyakan apa betul SBL dilakukan penegakan hukum.
Yang kedua.
Bagaimana tata cara pengambilan paspor kalau paspornya sudah dititipkan kepada manajemen SBL.
Yang ketiga, bagaimana Pak kalau saya sudah bayar, apakah mungkin uangnya kembali?
Dari tiga pertanyaan itu saya sampaikan tentu yang pertama dulu jelas dalam konteks sedang proses penyidikan.
Yang kedua, tata cara pengambilan mekanisme pengambilan paspor.

dari tiga pertanyaan itu saya sampaikan tentu yang pertama dulu jelas dalam konteks sejak proses penyidikan

kalau tidak diantar kami
Menempatkan penyidik yang untuk memfasilitasi apabila masyarakat yang akan mengambil paspor.
Karena kan yang terima kan dari manajemen SBL.
Tapi tentu dengan membawa tanda terima ya.
Pada saat menyerahkan paspor mungkin kan ada tanda terimanya.
Pada prinsipnya penyidik akan segera membantu untuk pengambilan paspor tersebut.
Yang ketiga, yang berkaitan dengan uang yang sudah diterima oleh PT SBL.
Karena sudah dalam konteks penyidikan, maka bersifat status quo.
Sebagai barang bukti yang nanti kita akan ajukan kepada penuntut umum melanjut untuk sidang di pengadilan.
Jadi statusnya untuk 12.000 jamaah yang quote unquote batal berangkat ini.
Sudah dipastikan tidak akan bisa berangkat dalam waktu dekat ya Pak ya?
Atau mungkin saja ada solusi lain yang mungkin ditawarkan dari SBL sendiri.
Atau dari pihak pihak yang bisa mengatur misalnya dialihkan ke travel umroh lain.
Atau ke biro perjalanan lain misalnya gitu Pak?
Uangnya dari mana?
Karena uang itu memang digelapkan ya Pak ya?
Yang sudah kita sita ada yang langsung.
Cash money itu sekitar 1,6 M.
Ini pun juga sebentar lagi akan kita titipkan ke bank, tapi tanpa bunga.
Jadi sebagai barang bukti saja.
Kemudian hasil pemeriksaan ada lagi dana 1 M yang sudah jadi DP dengan PT Garuda Indonesia.
Nah, itu juga rencana kita akan ambil melalui SBL sebagai barang bukti.
Kemudian kita akan segera sudah minta ke.
Surat penetapan persetujuan dari Ketua Pengadilan untuk menyita aset-aset yang tidak bergerak dan yang bergerak.
Seberapa banyak aset-aset yang bisa disita, Pak? Kemudian.
Kemudian bisa saja nanti pada ujungnya bisa untuk mengembalikan uang para jemaah.
Ya memang penyidik sekarang konsentrasi bagaimana kita bisa mendapatkan aset semaksimal mungkin.
Supaya nanti pada saat setelah vonis.
Tentu vonis nanti Pak Hakim yang menetapkan.
Misalkan harus dilelang dulu kemudian dibagikan atau yang lain kita belum tahu kan itu domain dari pengadilan.
Tapi paling tidak kita bisa mengamankan semaksimal mungkin.
Pak Agung, untuk pemeriksaan tersangka sendiri ada perkembangan yang signifikan, Pak?
Informasi informasi baru yang perlu masyarakat dan terutama para jamaah ketahui, Pak?
Ya, kita masih menggali terutama mau tracing asetnya ya.
Karena kan yang sudah kita dapatkan sekarang.
Kita compare atau kita nilai nominalkan itu kan tidak sebanding dengan yang jumlah yang para calon jemaah yang akan berangkat.
Itu kan kalau kita hitung.
Misalkan 18 juta kali 12 ribu itu kan hampir 300 M ya.
Sementara yang baru kita bisa sedang diajukan penyitaan paling kan sekitar berapa?
50 atau kurang lebih lah.
Ada sebidang tanah, rumah, kendaraan-kendaraan baik roda 4, roda 2, dan yang lain-lain itu.
Saya kira belum maksimal.
Jadi kita masih gali terus supaya betul-betul semaksimal mungkin dapat aset yang nanti suatu saat akan bila di sidang bisa untuk mengganti atau dan yang lain-lain.
Apakah tersangka juga menjelaskan, Pak, apa motifnya, kemudian juga ke mana saja uang itu dipergunakan sehingga tidak dapat memberangkatkan ribuan jamaah calon umroh gitu, Pak?
Ya memang sistemnya kan seperti sebetulnya gini.
Tersangka ini sudah pernah diingat.
Oleh OJK bahwa itu nggak boleh.
Jadi misalkan gini Mas Budi, misalkan Mas Budi berangkat bulan depan.
Sebetulnya uangnya bukan pakai uang Mas Budi.
Uang dari calon jemaah yang baru daftar.
Sehingga numpuklah.
Sampai 12.000.
Kemudian uang itu digunakan untuk kepentingan pribadinya.
Membeli rumah, membeli mobil.
Bukan hasil keuntungan dari bisnis itu.
Jadi sistem Ponzi yang sebenarnya ini juga sudah dikhawatirkan itu ya Pak Agung.
Apakah selain PT SBL sendiri ini kan kalau kita lihat ada First Travel beberapa waktu yang lalu.
Kemudian ada lagi PT SBL dengan pola pola yang mirip gitu ya, Pak Agung.
Apakah kepolisian juga membuka hotline atau melakukan penyelidikan baru?
Misalnya Pak, ada travel-travel serupa yang juga mungkin masih mempergunakan sistem yang sama.
Yang kemungkinan saja akan berakibat pada hal yang sama juga gitu Pak Agung.
Kalau prinsip kami kan di Polda Jawa Barat tentu kita bicara penyidikan adalah lokus ya.
Misalkan semacam SPL ini kan memang domisilinya di Jawa Barat.
Kepada travel yang lain tentu kita membuka sebesar-besarnya kepada masyarakat.
Kalau memang sudah ada indikasi misalkan dijanjikan berangkat tanggal 20 jadi 30, 30 jadi tanggal 15.
Mundur-mundur terus itu baru indikasi.
Kita akan fasilitasi.
Kita akan melakukan langkah-langkah pertama tentu menanyakan dulu kepada teman-teman Kemenak.
Betul nggak Travel X itu punya perizinan?
Kalau punya, baru kita melakukan penyelidikan.
Kenapa kok tidak bisa berangkat?
Kalau sudah seperti yang XL ini ya kita bisa membantu masyarakat.
Kita melangkah lebih lanjut.
Kalau alat bukti sudah lengkap, kita proses ke penyidikan.
Untuk yang selanjutnya Pak Agung.
Apa fokus penyidikan dari Polda Jawa Barat sendiri untuk kemudian mengungkap kasus ini ke depannya nih, Pak?
Ya, kita akan lebih konsentrasi kepada peran masing-masing ya.
Perannya Aom sebagai pemilik.
Kemudian ada tersangka satu lagi yang inisial ER.
Perannya, sehingga nanti pada saat di pengadilan siapa berbuat apa itu jelas.
Dan tanggung jawabnya jelas.
Sehingga memudahkan nanti dalam konteks nanti pas penuntutan sampai dengan persidangan.
Tidak.
Yang terakhir Pak Agung, ini untuk pesan untuk para jamaah yang gagal berangkat mungkin.
Atau mungkin untuk masyarakat juga yang mungkin mempunyai indikasi indikasi yang tadi Pak Agung sudah utarakan.
Apa yang harus dilakukan nih Pak?
Ya, baik, yang pertama kepada masyarakat.
Saya ikut prihatin ya dengan masyarakat yang sudah masuk ke dalam atau sudah mendaftar, sudah membayar lagi.
Keprihatin oleh karena itu.
Sekali lagi Pak, diulang Pak.
Jadi masyarakat yang mungkin mengadukan bukan hanya terhadap SBL.
kalau memang ada
Ada indikasi ke travel lain yang di wilayah hukum.
Polda Jawa Barat, kita akan melakukan langkah-langkah penyelidikan.
Kemudian tata cara pengambilan paspor.
Tadi sudah saya sampaikan.
Bisa ditanyakan langsung ke nomor itu.
Kalau enggak bisa langsung datang ke kantornya SBL.
Di sana juga ada penyidik kami yang membantu memfasilitasi.
Manakala calon jemaah akan mengambil paspornya.
Kemudian saya menghimbau.
Kepada masyarakat yang kebetulan sudah menjadi calon jamaah SBL.
Mohon jangan mengambil tindakan main hakim sendiri.
Misalkan datang beramai-ramai.
Sementara itu sudah kami polis lain.
Sudah status quo.
Biar penyidikan dulu.
Sudah tuntas baru hakim nanti akan menentukan.
Prinsipnya kepolisian akan membantu semaksimal mungkin.
Memfasilitasi yang tadi saya sampaikan.
Terima kasih sekali lagi Pak Agung Budi Marioto.
Kapolda Jawa Barat atas perkembangan kasus ini. Mudah-mudahan kasusnya bisa segera terungkap.
Dan sekali lagi diimbau kepada masyarakat, baik para jemaah PTSBL sendiri.
Atau orang orang yang mengetahui adanya kasus ini bisa segera melapor ke hotline.
Yang sudah tadi dibacakan oleh Pak Kapolda, yaitu.
082115676856.
Terima kasih sekali lagi Pak Kapolda Jawa Barat.
Ya, bos perusahaan travel PT Solusi Balat Lumampah, Aom Juang Wibowo, pernah mengunggah fotonya dengan mobil mewah di media sosial.
Ia mengunggah foto itu ke akun Facebook dengan nama Aom Juang.
Dilansir dari detik.com, dalam akun Facebooknya, Aom Juang memamerkan mobil sport mewah Porsche berwarna kuning.
Di foto lainnya, Aum Jua memamerkan mobil Ferrari bercat mewah miliknya.
Jawa Barat terus menyelidiki.
Kepemilikan dua mobil tersebut, di mana penyidik mendalami apakah mobil Porsche kuning dan Ferrari merah.
Dibeli dari hasil uang jemaah umroh atau bukan.
Saat penangkapan Aom, polisi tidak menemukan kedua mobil mewah itu.
Disebutkan mobil mewah itu telah dijual oleh tersangka.